Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan,
Pemasangan lampu-lampu di sepanjang Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan sepanjang Jalan Thamrin, Jakarta Pusat adalah inisiatif dari Dinas Perindustrian dan Energi.
Karena mendapatkan banyak kritik, lampu-lampu tersebut akhirnya dicopot.
Sandiaga membenarkan pemasangan pohon imitasi tersebut dilakukan.
Tanpa koordinasi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Alhasil, pohon yang tadinya ditujukan untuk mempercantik jalur pejalan kaki
Dirasa malah mempersulit akses jalan.
Selain itu, Sandiaga membantah isu bahwa anggaran pemasangan pohon tersebut mencapai miliaran rupiah.
Sandiaga mengatakan bahwa dana 8,1 miliar rupiah yang disebut-sebut.
Merupakan dana pengadaan lampu-lampu tersebut tidak benar.
Namun Sandi tidak merinci jumlah sebenarnya.
Tentunya inisiatif itu sangat didorong dalam suatu manajemen.
Tapi sayangnya inisiatif ini tidak didiskusikan dengan baik.
Tidak disosialisasikan dengan baik sehingga kepala dinasnya belum disosialisasikan.
Saya dan Pak Gubernur juga belum disosialisasikan.
Begitu kami terima kasih masukan dari warga net.
Juga dari masyarakat memberikan masukan kepada kita, kita langsung stop.
Kita sudah periksa bahwa anggaran itu adalah yang disebut-sebut oleh teman-teman.
Miliar itu salah, 2,2 miliar itu untuk anggaran Asian Games juga salah.
Lampu-lampu tersebut, pohon-pohon plastik tersebut adalah murni stok lama.
Yang dimiliki oleh Sudin Perindustrian dan Energi Jakarta Pusat.